Ya, kita lanjutkan editorial view. Sekarang kita akan bahas soal prahara kudeta Partai Demokrat.
Yang disebut-sebut ada lingkaran Presiden Jokowi yang ikut berupaya untuk mengambil paksa Partai Demokrat.
Bang Vito, kalau benar memang ini ada upaya dari lingkaran presiden mengambil paksa.
Ini artinya intervensi pemerintah terhadap partai politik.
Ini bagaimana nih Bang, dari kacamata editorial teman-teman melihat drama kudeta Partai Demokrat sepekan ini?
Yang paling yang masih menggantung sekarang adalah telepon dari istana ya.
Istana mengatakan bahwa tidak akan memberikan respon karena itu urusan internal.
Menurut kami harusnya tetap ada respon.
Harus ada respon yang diberikan karena dengan begitu menjadi clear dan jelas bagaimana posisi.
Atau standpoint di sana.
Saya rasa Pak Jokowi pasti menghargai Pak SBY karena kita lihat.
Demokrat ini kan tidak pernah bisa dilepaskan dari sosok SBY.
Jadi saya rasa Pak Jokowi paham bahwa Pak SBY purna tugas dan tengah mengalami upaya untuk mengkonsolidasikan partainya.
Setelah lumayan ya tekanannya gitu.
Karena di periode terakhir.
Pak SBY kan tidak kurang-kurang itu cobaan buat Demokrat.
Nah, itu yang pertama menurut saya harus ada respon yang jelas dari pemerintah.
Saya rasa Jokowi nggak terlalu cawe-cawe.
Rasanya sih nggak terlalu cawe-cawe.
Karena suatu saat juga Pak Jokowi akan jadi purna tugas seperti Presiden SBY.
Untuk masa pensiunnya dan melaksanakan aktivitas dan pasti nggak mau diganggu.
Perkara ganggu mengganggu ini.
Kemudian apakah ini faktor atau push factor?
Pak Muldoko juga mengatakan bahwa ini tanggung jawab saya.
Jangan bawa-bawa Pak Jokowi, ini semata-mata tanggung jawab saya.
Dan dia sudah mengaku sudah ketemu sama beberapa kader.
Dan isunya soal suksesi di tubuh Demokrat.
Fatsun politik seharusnya sih tidak.
Tidak elok lah ya kemudian.
Pejabat yang masih menjabat itu di lingkup pemerintahan.
Ikut terlibat dalam prahara di internal partai.
Kecuali memang yang bersangkutan adalah tokoh partai tersebut.
Jangan sampai kemudian ini kemudian dianalogikan dengan Partai Berkarya misalnya.
Yang cabut dari akarnya.
Suka atau tidak suka, setuju atau tidak setuju.
Berkarya itu adalah partai yang embrionya berasal dari dana gitu.
Kalau itu kemudian misalnya.
Kalau kemudian akhirnya kekuasaan itu tidak dipegang oleh mereka misalnya begitu.
Nah, sama seperti Demokrat.
Demokrat itu embrionya ada di Cikeas.
Ada di keluarga Pak SBY dan keluarganya.
Bahwa kemudian ada.
Kan mekanisme kepartaian yang kemudian menunjuk Agus Harimurti Yudhoyono menjadi ketua umum.
Ya itulah realitas Partai Demokrat.
Ini sebenarnya juga harus menjadi cermin buat Partai Demokrat dan partai-partai lain.
Yang masih mengandalkan pola patronase dalam pengelolaannya.
Banyak sekali partai di Indonesia kan yang sangat tergantung sama sosok.
Kalau misalnya nggak ada sosok itu, nggak tahu nanti keadaannya seperti apa.
Berbeda dengan partai-partai yang memang.
Berusaha untuk keluar dari.
Kekuasaan yang dikuasai oleh.
Atas nama apa pun.
Partai-partai kader Golkar atau PKS.
Ini juga harus menjadi PR dari.
Sesungguhnya. Ini kan tokoh-tokoh.
Yang sama Pak Muldoko.
Bukan tokoh-tokoh yang bisa dianggap.
Tokoh-tokoh yang sudah berkeringat.
Misalnya tokoh-tokoh yang.
Mungkin tidak mendapatkan.
Apresiasi sekarang atau.
Tidak mendapatkan peran sekarang.
Peran di masa lalunya kemudian.
Dianggap sudah selesai.
Tidak ada pamrih yang harus.
Pamrih politik yang harus kemudian.
Di consider dan lain sebagainya.
Apa namanya, gonjang ganjing.
Ya, yang kita.
Ini harusnya jadi pelajaran.
Buat partai-partai lain yang tentu saja.
Banyak seperti di Indonesia.
Yang masih mengandalkan.
Pola kepemimpinan kepartaiannya.
Baik, dari Mas Revo seperti apa?
Apakah perlu juga kita melihat bahwa
Seharusnya istana dengan berbagai pertimbangan perlu merespon.
Seperti yang di Bang Vito katakan.
Ketika sudah ada surat dari Partai Demokrat.
Atau tidak perlu sebetulnya?
Nah, ini bagaimana kita melihat sebetulnya?
Mas Revo, dari drama ini yang kemudian mengait ngaitkan.
Lingkaran presiden untuk mengkudeta Partai Demokrat.
Nanti ya Mas Revo, kita break terlebih dulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Saya lanjutkan editorial view.
Mas Revo, bantahan demi bantahan sudah disampaikan.
Sementara kubu Demokrat juga selalu mengklaim bahwa.
Punya bukti foto percakapan.
Dan lain sebagainya.
Sampai ada surat yang kemudian tidak dibalas juga oleh istana.
Apakah menurut Mas Revo memang perlu istana merespon?
Surat yang disampaikan oleh.
Saya rasa saya setuju dengan Mas Vito.
Hubungan Pak SBY dengan Pak Jokowi.
Sebenarnya baik-baik kan.
Walaupun responnya misalnya kan tidak perlu terbuka.
Atau kalau misalkan memang diperlukan terbuka ya.
Ya bisa saja gitu kan.
Tapi begini Reinhardt sebenarnya.
Dalam politik itu kan.
Pengaruh mempengaruhi kemudian.
Merangkul dan dirangkul itu kan.
Adalah hal yang biasa ya.
Politik apa pun, kapan pun gitu ya.
Selalu begitu gitu.
Jadi pihak yang berkuasa akan selalu berusaha meminimalisir pihak oposisi gitu.
Nah, meminimalisir oposisi itu kan.
Dengan cara apakah dirangkul.
Atau ya udah diperkecil gitu pengaruhnya.
Nah, yang kita lihat selama ini kan.
Apa dari zaman ke zaman selalu begitu gitu.
Bahkan ketika era Pak SBY menjadi presiden.
Kita melihat bagaimana ketika Pak Yusuf Kala pada waktu itu.
Menjadi bagian dari pemerintah dan berusaha.
Supaya Golkar bisa ada di kubunya Pak JK.
Sehingga pada kongres di Bali pada waktu itu.
Memenangkan pertarungan dari kubu Akbar Tanjung.
Artinya pada waktu itu kemudian kubu Golkar sudah solid mendukung.
Pemerintahan Pak SBY.
Nah, kalau sekarang kita lihat dalam komposisi pemerintahan sekarang.
Kan ada beberapa partai yang tidak masuk dalam pemerintahan ya.
Ada Partai Demokrat, PAN, dan kemudian PKS.
Wajar kalau misalkan istana berusaha merangkul sebenarnya.
Nah, tapi apakah kemarin dilakukan oleh Pak Muldoko?
Yang dituduhkan oleh Partai Demokrat.
Apakah itu benar suruhan dari istana secara kelembagaan?
Atau inisiatif pribadinya gitu kan.
Nah, ini yang perlu diluruskan.
Kalau memang istana merasa perlu diluruskan, luruskan.
Ditelepon dan disampaikan gitu ya.
Tapi kan kemarin kita lihat.
Mensesneg sudah menyampaikan bahwa tidak akan meluruskan.
Dan ini adalah persoalan internal Partai Demokrat.
Meskipun kemudian istana juga menyampaikan ini internal.
Kita tidak mau ikut ikutan sebetulnya, Mas Revo.
Yang tadi juga disampaikan oleh Bang Vito misalnya.
Ini sebenarnya juga otokritik bagi partai politik.
Yang masih mengandalkan figur.
Kemudian tidak berbasis massa dan patronase tadi itu.
Apakah ini kemudian juga bisa menjadi pembelajaran?
Sebagai parpol yang lain.
Sehingga kalau kemudian mengandalkan figur.
Ini mudah sekali digoyang dan lain sebagainya.
Atau seperti apa, Mas?
Ya, ini kan kritik kita semua, masyarakat sipil.
Kita selama ini melihat bahwa.
Hampir semua partai itu masih mengandalkan sistem patron.
Figur sentral di partai menguasai.
Dan kemudian turun ke anak anaknya.
Hanya ada beberapa partai sebut ya.
Misalkan kita sebut yang bisa lepas dari figur patron.
Itu relatif bisa keluar dari figur sosok.
Jadi siapa pun yang memimpin.
Itu lewat mekanisme kongres terpilih gitu.
Tapi selebihnya hampir semuanya ya.
Tiga juga bisa lepas gitu ya dari fitur patron.
Walaupun nanti di setiap partai ada kubu-kubunya.
Tapi relatif sosok sentral itu tidak terlalu.

Hanya satu sentral.
Satu sosok sentral gitu.
Tapi banyak misalkan partai penguasa sekarang.
PDIP masih belum bisa keluar dari.
Kemudian Demokrat belum bisa keluar dari.
Figur Pak SBY.
Masih banyak yang seperti itu.
Dan ini walaupun memang secara kultur.
Sosiologis masyarakat Indonesia itu.
Patron klien memang masih kuat ya.
Tapi tidak cukup sehat kalau misalkan partai politik.
Dinasti itu menjadi figur sentral.
Itu kalau memang ini ya.
Ini adalah tugas kita semua ya.
Untuk membuat pendidikan politik kepada masyarakat.
Supaya kita semua itu tidak.
Tidak selalu harus melihat figur.
Jadi sistem meritokrasi ya.
Itu tanpa harus melihat apa namanya.
Ini anak siapa.
Itu yang seharusnya kedepankan.
Kalau kita masih melihat bahwa sosok atau.
Terah atau dinasti itu menjadi penting.
Ya maka kita akan seperti ini terus.
Ya, sistem meritokrasi yang belum berjalan.
sebetulnya di banyak parpol di indonesia
Dan hanya menyampaikan modern modern.
Tapi dalam pelaksanaan tidak modern.
Begitu ya, Mas Revo. Saya ke Bang Vito.
Bagi sebagian publik narasi seperti ini.
Gaya komunikasi politik seperti ini.
Biasa sekali dilakukan oleh Partai Demokrat.
Dari zaman Pak SBY.
Sampai ke zaman Mas Agus Harimurti.
Menyampaikan ke masyarakat.
Yang dianggap kemudian seolah olah terzolimi dan lain sebagainya.
Jangan-jangan kalau memang ini tidak bisa dibuktikan.
Ini apakah hanya genit-genit 2024?
Atau seperti apa ini, Bang Vito?

Dan kalau misalnya dihitung bagaimana kemudian.
Demokrat itu harus dirangkul sama pemerintah.
Ya, pemerintah perlu merangkul semua partai.
Memang untuk memastikan.
Stabilitas barangkali itu yang paling ideal kan.
Untuk kekuasaan stabilitas.
Tapi dengan kondisi dan kekuatan sekarang yang ada.
Partai partai pendukung di DPR.
Itu sudah cukup untuk menjaga stabilitas.
Apa namanya, yang seperti macan ompong sekarang.
Jadi apakah kemudian ini direct instruksi?
Dari Pak Jokowi, saya rasa.
Saya gitu ya.
Karena ini Pak Jokowi sekarang lagi stabil-stabil.
Ya, bagaimana kemudian dia bisa memilih.
Banyak opsi yang mungkin tidak.
Populer di masa-masa lampau.
Tapi masyarakat tidak.
Seperti pemilihan Kapolri dan lain sebagainya.
Nah, yang seperti Reinhardt tanyakan tadi itu.
Ya, untuk mendapat simpati gitu ya.
Ini juga sebenarnya.
Jadi kritik buat.
Kenapa sih daripada kayak gitu kan?
Sistem ada di Demokrat.
Kalau dianggap berkhianat.
Sesuai dengan aturan kepartaian.
Orang-orang yang bermasalah dipanggil.
Kalau misalnya terbukti, copot. Gitu.
Nggak ada masalah lagi kan gitu kan.
Ada satu orang misalnya Joni Allen Marbun.
Masih menjabat sebagai anggota parlemen.
Ya kalau misalnya memang terbukti.
Ada dilakukan pelanggaran ya di recall aja.
Kemudian diganti sama orang.
Tanpa harus lebih banyak mencerca istilahnya ya.
Gayung bersambut juga barangkali.
Ada supply dan demand lah dalam Demokrat.
Dalam politik begitu.
Jadi nggak bisa disalahkan semata-mata.
Ini sabotase biang keroknya.
Ya kita nggak pernah tahu di belakang.
Seperti apa ceritanya.
Kalau dilihat narasi narasi yang diucapkan.
Oleh kader-kader yang berpihak ke sebelah sana.
Itu banyak terjadi kekecewaan.
Tidak adanya sambung rasa.
Tidak adanya komunikasi yang baik.
Antara kekuasaan partai dengan kader kader senior.
Dan lain sebagainya.
Kita nantikan bagaimana perkembangan ini.
Kemudian akan berjalan ke depan.
Tapi saya pikir kita semua sama bahwa ini adalah kritik.
Sebetulnya bagi partai politik di Indonesia.
Yang kerap kali mengandalkan sosok figur.
Dan tidak berjalan tadi.
Sistem meritokrasi yang tadi sudah disampaikan juga oleh Mas Revo.
Terima kasih banyak Bang Vito dan juga Mas Revo.
Perspektif yang menarik sekali dalam Editorial View pada malam hari ini.
kami akan segera kembali dengan informasi lain tetap di cnn indonesia